Apa sanksi tegas dari Gerindra sendiri selain pemecatan terhadap MS?
Apakah ada sanksi lain yang akan diberlakukan kepada MS ini?
Ya, salah satunya ketika dia sudah kita pecat kan sudah tidak ada urusan dengan Partai Gerindra.
Artinya dia sudah tidak bukan anggota Partai Gerindra lagi.
Atau juga kalau lebih baik dia segera mengundurkan diri dari Partai Gerindra.
Artinya keluar saja dari anggota Partai Gerindra.
Ya, ini untuk apa namanya daripada nanti dipecat oleh Partai Gerindra.
Dan Partai Gerindra tidak segan-segan ya.
Tidak segan-segan ya dengan adanya seperti ini.
Ini menjadi introspeksi diri ke dalam bagi Partai Gerindra.
Ya, juga mengingatkan kepada seluruh kader Partai Gerindra di daerah-daerah.
Jangan menyakiti hati rakyat dengan melakukan tindakan-tindakan korupsi atau gratifikasi.
Pak Arief, kapan MS akan dipecat?
Secepatnya begitu dia dinyatakan sebagai tersangka.
Itu sudah otomatis surat pemecatan akan dibuat oleh DPP Partai Gerindra.